Kamu baca sendiri nih.
Menyatakan bahwa Anda telah mendapatkan hadiah berupa.
Hah? 50 juta?
Ya, kita dapat 50 juta dong. Hah?
Kita cari target.
Gak ada orang.
Kayak ada ngikutin.
Tuh kan dia lagi aja pada.
Udah, jangan pakai ngelatain mulu. Berduduk. Berdiri. Iya, maksudnya begitu.
Eh, Sobri, Lukman, Indra. Balik, Po. Sobri, Indra, Lukman. Kalian ngapain sih? Ah, nabrak-nabrak Positai.
Jadi kita mau mata-mata. Mamat. Enggak, Positi. Mau main doang kok. Iya, main-main doang. Main. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tadi sebenarnya kita tuh mau.
Susah dibayangkan. Ada apa dengan mereka? Yang pasti ada cucian.
Ternyata seru juga.
Utusan Pak Juki.
Saya pengajar sekaligus pengurus santriwati yang ada di sini.
Babysitternya si Amalia ya?
Si Amalia ini manja kali ya.
Macam bayi saja kau Amalia.
Amalia, di pesantren nggak boleh bawa beginian.
Game player, handphone, atau apa pun itu.
Ini Ustazah simpen ya.
Anak buahnya Pak Juki.
Datang ke sini bawa mainan anak.
Saya sita aja daripada.
Pada berebut anak-anak, Pak.
Iya, Pak Ustadz.
Kan Pak Juki menyuruh saya.
Mengutus saya untuk ke sini.
Jadi ambo nurut sajo.
Jadi babysitternya Amalia, Pak Ustadz.
Tapi kalau ambo ndak nurut.
Nanti kena pecat, Pak Ustadz.
Uni jangan begini, malu ya.
Duduk di atas lagi udah. Ayo.
Di atas dulu ya.
Kan di pesantren ini kita.
Gak ada babysitter ya?
Uni Upianya jadi babysitter anak-anak santri di sini aja.
Tapi Uni ada syaratnya.
Apa tuh, Pak Ustadz?
Syaratnya Uni harus adil.
Dalam mengasuh anak-anak.
Tidak pilih kasih.
Cuma buat Amalia saja.
Tapi untuk semuanya. Mau, Pak.
Pak Ustadz, saya kerja di sini tak tuntung. Assalamualaikum.
Ini kalian bertiga kenapa kok muka?
saya kerja disini
Ini dia Sakatonik ABC. Wah, Sakatonik ABC. Nah, kalian harus tahu, selain Sakatonik ABC, Ustadz punya yang baru nih. Ya. Nih, ada lagi.
Namanya, nah, Sakatonik ABC Gummy Fruity and Veggie. Jadi Sakatonik ini itu adalah vitamin, bukan obat. Jadi
Kalian sangat aman untuk konsumsi secara rutin ya. Dalam satu kemasan ini itu banyak rasanya. Itu.
Ada empat varian rasa loh. Ada anggur, ada apel, ada stroberi, ada jeruk. Kalian mau nggak? Mau ya? Mau ya? Ustadz buka nih ya. Oke.
Nanti sebelum kalian makan ini jangan lupa baca bismillah.
Awas kejepit tangannya. Satu aja dulu.
Kalian. Lucu. Ya. Lucu ya. Kenapa kalian harus makan Sakatonik ABC Gummy Fruity and Veggie? Agar kalian itu
Nggak gampang sakit, daya tahan tubuh kalian itu bisa kuat dan kalian bisa berprestasi dan.
Selalu aktif ya. Iya, silakan.
Daripada makan permen, mending kita makan ini aja. Enak.
Ya jelas dong, karena Sakatonik ABC Gummy Fruity and Veggie itu mengandung buah dan sayur yang tinggi serat dan tinggi vitamin C-nya serta enak rasanya, ya kan?
Ada yang mau aku omongin nih, Dot.
Ngomong aja, nggak usah dirahasiain.
Menyatakan bahwa Anda telah mendapatkan hadiah berupa.
Ya, kita dapat 50 juta.
Kita dapat 50 juta.
Kita itu tidak boleh ikut campur sama urusan orang lain.
Kalau kita dapat 50 juta, buat apa ya kalian?
Tinggi. Kalian harus berdoa, berusaha. Iya.
Jangan berebutan. Satu-satu. Iya, satu. Tapi adil bagi-bagi ya, bagi-bagi.
Duit yang kalian barusan dapatkan itu sebaiknya kalian tabung dan gunakan.
Buat hal yang bermanfaat dan jangan berhutang. Betul tidak? Betul. Makasih ya. Bam bom bam bom bam bom.
Suara galon. Sore-sore udah ngelamun. Melamun itu tidak baik. Melamun itu sebagian dari perbuatan.